Apalagi ada lo di sini. Sehingga dunia tuh lebar aja. Kamu ketahuan? Oh iya.

Pak Tristan kenapa jadi kayak begini?
Aku juga berkabung atas meninggalnya Tasya.
Tapi Pak Tristan nggak boleh bersedih sampai berlarut-larut seperti ini, Pak.
Ada perlu apa lagi, Bu Maya?
Apa ibu nggak capek?
Ibu harus terus-terusan bersandiwara di depan saya, Bu?
Kalau ibu sama sekali nggak ada rasa berkabung atas meninggalnya Tasya.
waktu ibu berdiri di rumah
Sama Ferry, Bu.
Ibu mau kehancuran saya.
Sekarang Ibu udah dapat, Bu.
Sekarang Ibu bisa lihat hidup saya udah hancur.
Apalagi yang ibu mau?
Kadang-kadang manusia memang suka lupa dengan apa yang mereka miliki.
Sampai orang yang mereka miliki itu hilang untuk selama-lamanya.
Itu yang aku alami dan rasakan sekarang, Pak.
Pak Tristan pasti perlu seseorang untuk berbagi kesedihan.
Pak Tristan kalau mau berbagi kesedihan sama aku.
Boleh loh, Pak. Kita mengalami hal yang sama kan?
Pasti Pak Tristan perlu seseorang untuk berbagi kesedihan.

pasti pak tristan
Mama kamu tuh bener-bener hebat.
Mama kamu bisa ngembaliin keadaan.
Pak Tristan jadi nurut sama dia.
Luar biasa, hebat.
Dia bisa ngadepin semua masalah dengan caranya dia sendiri.
Makanya dia selalu manggil dirinya genius.
Oke, Modi, kamu temenin mama kamu di dalam.
Saya harus keluar dulu karena ada sesuatu yang harus saya kerjain.
Kamu lagi ngapain, Fer?
Nyari apaan sih, Fer?
Saya itu ditugasin Pak Tristan untuk ngurus semua keperluan.
Jadi kalau saya ada di sini, ya jelaslah urusan kantor.
Masa urusan yang lain sih, Fit?
Pak Tristan pasti sering.
Lihat-lihat album ini ya.
Tasya kelihatan cantik sekali ya di foto ini. Tasya sebenarnya
saya kelihatan cantik sekarang ya di foto ini
Kenapa sih diem aja? Mikirin Bu Maya lo ya? Aku.
Sama kamu, Ran. Kok kamu malah senyum-senyum sih? Oh, ya gue cuman seneng aja kalau lo jadi perhatian gini.
Sama gue, kayak gimana gitu di hati gue. Alah, ngomong apa sih? Pokoknya intinya.
Sama gua. Lo mau nggak kalau selalu ada sama gue? Susah ataupun senang.